Kapolri Jenderal Listio Sigit Prabowo mengunjungi posko tanggap darurat bencana Gunung Semeru.
Di lapangan Desa Sumberwuluh, Kecamatan Candipuro, Lumajang, Jawa Timur pada Senin malam.
Didampingi Gubernur dan Kapolda Jawa Timur, Kapolri berdialog dengan para pengungsi.
Selain mendatangi posko tanggap darurat bencana, Kapolri juga mendatangi Rumah Sakit Umum Daerah Pasirian.
Dan tentunya ada beberapa langkah yang harus dilakukan. Dalam jangka pendek adalah bagaimana melanjutkan kegiatan pencarian ataupun evakuasi.
Untuk jangka menengah ada jembatan putus yang ini menghubungkan antara wilayah Lumajang ke arah Malang.
Tentunya perlu ada langkah cepat untuk dibuatkan alternatif jalur transportasi yang baru dan ini sangat penting.
Tentunya untuk mengirimkan distribusi bantuan dan juga perawatan lanjutan terhadap korban-korban.
Yang saat ini sedang dirawat.
Sebelumnya, pada Senin sore, tim SAR gabungan dari BPBD, Basarnas, Relawan, TNI, dan Polri.
Terus melakukan pencarian terhadap warga yang hilang akibat semburan awan panas guguran Gunung Semeru.
Pencarian dilakukan di tiga titik, yakni di Kajar Kuning, di bawah jembatan Geladak Perak, Kecamatan Candipuro,
Serta di kawasan Supit Urang, Kecamatan Pronojiwo.
Dalam proses pencarian, tim gabungan terkendala medan berupa
Material vulkanis Gunung Semeru yang masih panas dan juga cuaca.
Untuk sampai saat ini kendala di lapangan memang terutama masalah cuaca.
Oleh karenanya memang mudah-mudahan cuaca ke depan cukup bagus lah untuk mencari.
Sesuai dengan informasi dari masyarakat tentang kemungkinan-kemungkinan korban yang masih belum ditemukan.
Pada hari ketiga pasca erupsi Gunung Semeru,
Sebanyak 22 orang dinyatakan meninggal dunia.
Di antaranya telah berhasil diidentifikasi.
Sementara 27 orang yang dinyatakan hilang masih dalam proses pencarian.
Setidaknya 5.205 orang terdampak guguran awan panas dan lahar panas Gunung Semeru yang terjadi pada Sabtu lalu.
Hingga Senin malam, jumlah warga yang mengungsi mencapai 2.004 orang.
Kabupaten Lumajang berstatus tanggap darurat mulai 4 Desember 2021 hingga 3 Januari 2022 mendatang.
Tim Liputan CNN Indonesia.
tim liputan cnn indonesia